Banjirop menggenangi akses masuk pantai Pondok Bali di Kecamatan Legon Kulon, Subang, Rabu pagi.
Air juga menggenangi rumah-rumah warga yang berada di sekitar pantai. Gelombang setinggi
3 meter sempat terjadi di laut ini. Kondisi ini diperparah dengan angin kencang yang menerpa.
Wilayah sekitar. Puluhan warung yang berdekatan dengan pantai mengalami kerusakan akibat diterjang.
Ombak besar. Minggu. Hancurnya hari Senin ini. Apa aja yang rusak, Pak? Ini bangunan semua kalau.
Barang udah selamatin barang. Mobil ditindis, Om. Inilah rekaman video dari warga saat jalanan di Dusun.
Moncong Jai, Dusun Rompegading, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, putus akibat longsor Selasa.
Kemarin. Akibat peristiwa tersebut, warga tidak dapat melintasi jalur poros ini. Sejumlah rumah
Terdampak longsor dan puluhan warga dinyatakan hilang. Seorang warga bernama Ilham berusia 42
Tahun yang dinyatakan hilang ditemukan tewas tertimbun tanah. 20 korban yang didatakan dari
Intelijen kami, 15 bisa diselamatkan oleh warga sendiri. Namun demikian menjelang malam sudah tidak.
Bisa melihat dengan jelas. Akhirnya tim kami datang ke sana dan kita memutuskan untuk bergerak di.
Hingga Rabu pagi, pihak SAR gabungan masih terus melakukan pencarian terhadap empat orang yang.
Dinyatakan hilang akibat peristiwa longsor di Kecamatan Camba, Kabupaten Maros. Tim Liputan CNN.